Cebol, gile lu. Perabotan si Bencos, the Bencos, the Bencos, kumpul semua.
Keras amat di sini. Deh. Itu pocong babi ngepet tuh, babi ngepet. Itu dia yang tadi kecil itu loh. Ah, tolong pada itu babi ngepet.
Rumahnya gede, bagus lagi. Pasti banyak duitnya. Bos, kita epet aja, bos. Ah, bentar, bentar dulu. Gua keker.
Wah, Bol, hati gua kagak pilih, Bol. Rumah boleh gede, kalau perabotannya kosong.
Melompong apa guna? Duitnya kagak. Apa yang mau diepet? Betul juga ya, Bos.
Sekali Ciliwung. Wah.
Terus apa hubungannya, Bos?
The bencos kalau reuni duitnya segeblok, segeblok, segeblok.
Empang dia jual, sawah dia jual, perabotan dia jual. Yang penting malam ini dia enjoy.
Dia happy. Yang bener aja, Bos. Percaya deh kamu.
Kita bilangin deh. Terus gimana, Bos?
Ya udah kita embat aja. Kita kepetin si Bencos, si Bencos.
Ini malam ini ya. Oke deh kalau gitu bos, setuju deh. Oke. Let's go. Let's go. Kita reuni bos. Kita reuni ya bos ya. Let's go bos. Ya.
Waduh, bohai juga si Bang Parman.

Akika transferan dari Depok.
Mak, Eke kayaknya nggak kenal banget deh tuh.
Ubinan baru ya? Kayaknya baru meletek deh.
Ember, kita kan semong-semong loh, satu rumpun.
Makanya akikah dilipat ke belakang.
Kayaknya bis baru ya.
Joget-joget pada kalian ya, sepuasnya.
Ini sasaran empuk tas-tas ini. Saya epet ya.
Iya kok tahu goreng sih?
Kalau ada acara di Sindang, tahu goreng dong, Nek.
Akika kan pergaulan loh.
Kan dia tahu yang datang ke Sindang kan.
Suster Adinda daftar.
Oh, kalau begitu Akika ikutan daftar deh, Nek.
Boleh, namanya siapa?
Malam mekar, siang kuncup.
Berhenti, Nek. Pada pergi semuanya.
Ayo buruan semua kumpul ke sini.
Berhubung malam hari ini kita kedatangan tamu.
Teman kita yang baru, maka kita perlu tahu dong.
Siapa namanya, dari mana datangnya. Oke?
Sekarang kita tanya satu persatu dari mana dia.
Udah mamanya. Oke, silakan.
Siapa sih, Nek?
Iya, tadi Akika kan udah bilang.
Dari mana?
Dari Depok, transferan begitu, Nek.
Emang baru.
Keras amat di sini. Deh.
Itu babi ngepet. Tas kita hilang. Tuh kan, gua bilang juga apa?
Pada hilang kan? Tas kita hilang. Poncol ngopi togok lo pada. Nah, ini artinya ada babi ngepet.
tuhan kok bernyanyi juga apa ya
Betul nggak semuanya? Aduh, kami harus curiga sama kamu. Periksa, periksa, periksa.

bapak bapak bapak bapak
bapak bapak bapak bapak
Lu kurang ajar lu.
Itu bencong-bencong jatah gue, pocong.
Ganggu aja lo, dasar brengsek.
Lu kurang ajar, lu gua patah-patahin.
Gue jadiin perkedel lo ya.
Jatah kamu tak duluin.
Kurang ajar, woi. Hei, hei.
Waduh, duitnya banyak.
Wah, elah perabotannya.
Mana si Cebol ini?
Aduh, aduh.
Lu kok jadi begitu sih?
Kita ngepet bensus, jadi ketularan, Bos.
Udahlah bos, yang penting kan kita udah berhasil.
Eke dikejar-kejar sama si Poncolongok, Bos.
Kita cepet kabur.
Tahu.
Bye.